Indonesia berhasil meloloskan tiga wakilnya ke final.
Satu gelar juara dipastikan oleh nomor ganda putra karena terjadi All Indonesian Final.
Tunggal putra asal Denmark Victor Axelsen berhasil mengalahkan tunggal putra Korea Selatan So Wan Ho.
dua set langsung dua puluh satu sebelas dan dua puluh satu enam belas
Dan pada laga final nanti, Victor akan menghadapi tunggal Jepang Kento Momota.
Di semifinal tunggal putri, pahlawan tuan rumah Saina Nehwal berhadapan dengan Li Surui asal Cina.
Lee Surui mendapatkan perlawanan yang cukup berat dari Nehwal.
Sebelum akhirnya ia memenangi pertandingan dengan skor 22-20, 17-21, dan 21.
Surui berhasil melaju ke final.
Dan di laga tunggal putri lainnya, bintang Thailand Ratchanok Intanon berhasil mengalahkan
Bae Yeonju asal Korea Selatan 21-8, 21-11 dan akan menghadapi Lee Surui.
Sementara itu, ganda putra non-unggulan asal Indonesia, Kevin Sukamuljo dan Marcus Gideon Fernaldi.
Berhasil mengalahkan ganda putra asal Malaysia 2 set langsung 21-15, 21-17.
Ganda putra Kevin Marcus akan berhadapan dengan sesama ganda putra asal Indonesia.
Angga Pratama dan Ricky Karanda pada babak final nanti.
Namun nasib baik ganda putri Indonesia tak diikuti oleh pasangan ganda putri Greysia Polii Nitya Maheswari.
Greysia Nitya harus takluk di tangan pasangan ganda Jepang Ayaki Takasashi dan Misaki Matsumoto.